Salah satunya adalah Provinsi Papua Barat.
Berikut ulasan selengkapnya.
Pilkada Provinsi Papua Barat memiliki tiga pasangan calon yang maju dalam kontestasi.
Yaitu pasangan Domingus Mandacan Muhammad Lakotani.
Yang diusung oleh tiga partai politik pendukung.
Yaitu Partai Nasdem, PDI Perjuangan, dan Partai Amanat Nasional.
Dominggus Mandacan mempunyai pengalaman sebagai Bupati Manokwari.
Dan pejabat Bupati Pegunungan Arfak.
Calon gubernur dan wakil gubernur kedua.
Yaitu Irene Manibuy dan Abdullah Manarai.
Keduanya merupakan birokrat.
Di mana Irene merupakan wakil gubernur Papua Barat nonaktif periode 2015 hingga sekarang.
Dan Abdullah Manare adalah anggota Dewan Perwakilan Daerah periode 2004.
Kedua pasangan ini diusung oleh Partai Hanura, PKS, P3, dan Partai Kebangkitan Bangsa.
Calon gubernur dan wakil gubernur ketiga.
Yaitu Stepanus Malak dan Ali Hindom.
Ikut meramaikan Pilkada serentak 2017 di Papua Barat.
Stepanus yang pernah menjabat Wakil Bupati Sorong dan Bupati Sorong ini
Didampingi oleh calon wakil gubernur yaitu Ali Hindom.
Yang memiliki karir sebagai Ketua DPRD Kabupaten Fakfak.
Keduanya pun diusung oleh Partai Golkar dan Partai Demokrat.
Ketiganya harus beradu visi misi untuk meyakinkan penduduk Papua Barat.
Dengan jumlah daftar pemilih tetap sebanyak lebih dari 700 ribu.
Ribu di antaranya adalah pemilih pemula.
Papua Barat mempunyai luas wilayah 126 km persegi.
Dengan 13 kabupaten kota, 219 kecamatan,
Dan jumlah penduduk lebih 715.000 orang.
Ketiga pasangan calon nantinya akan bekerja ekstra.
Ketika terpilih menjadi gubernur dan wakil gubernur Papua Barat.
Pasalnya, indeks pembangunan Papua Barat tercatat.
Tidak mengalami peningkatan cukup baik setiap tahunnya.
Menurut Badan Data Pusat Statistik,
Berdasarkan pembangunan.
Usia tahun 2013 sampai 2015.
Papua Barat berada di peringkat ke-32 dari 34 provinsi.
Berada di atas Provinsi Papua dan Nusa Tenggara Timur. Muhammad Rifki.